Kita ke informasi selanjutnya. Jelang usai libur sekolah, stasiun kereta api Gubeng Surabaya dibanjiri penumpang.
Mereka rata-rata adalah penumpang yang memilih mengakhiri libur sekolah lebih awal agar terhindar kepadatan pada akhir pekan nanti.
Menjelang akhir libur Lebaran dan sekolah, kepadatan terlihat di Stasiun Gubeng, Surabaya pada Rabu siang.
Banyak pemudik yang menyudahi liburannya sebelum akhir pekan ini.
Sebagian karena memanfaatkan ketersediaan tiket, menghindari kepadatan, ataupun ingin mempersiapkan keperluan sekolah anak-anak.
Khawatir kalau Sabtu Minggu biasanya kan banyak perjalanan orang entah mudik entah balik, itu yang khawatir kan terlalu padat.
Jadi kalau hari ini saya tidak khawatir kehabisan tiket, jadi lebih memilih hari ini. Dapat.
Dapat walaupun beda tempat tapi satu gerbong. Data PT Kereta Api Daerah Operasi 8 Surabaya menunjukkan semua tiket kereta api jarak
Jauh seperti Bandung dan Jakarta sudah habis terjual hingga keberangkatan akhir pekan mendatang. Bila di hari biasa jumlah penumpang 15 hingga 20 ribu orang.
Pada Rabu 13 Juli atau 6 hari setelah Lebaran, jumlah penumpang kereta api.
Surabaya mencapai lebih dari 32.000 orang. PT Kereta Api pun berjanji meningkatkan pelayanan.
Kalau pengawasan itu dua-duanya, dari sarana diawasi terus ketat, Balai Yasa ini terus bekerja, kemudian prasarana juga diawasi.
Prasarananya salah satunya adalah daerah-daerah rawan.
Rawan itu ya bisa rawan longsor, rawan banjir, rawan di perlintasan juga termasuk.
Perlintasan itu juga dijaga-jaga terus semuanya untuk saat ini.
Karena bersamaan dengan arus balik yang dari darat.
Dari angkutan mobil, bis, gitu. Ini kan bahaya sekali.
Pengamanan kereta juga diintensifkan.
Satuan Brimob Polri dan TNI dikerahkan untuk membantu Polsuska, Polisi Khusus Kereta Api.
Wida Subianto, Surabaya.